Sempat diisukan hubungannya renggang, Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa duduk bersama satu meja dengan Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman dalam rapat kerja di Komisi 1 DPR.
Keduanya menghadiri raker DPR bersama dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam pembahasan rencana anggaran 2022.
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman menjadi yang pertama hadir dalam raker bersama dengan Komisi 1 DPR bersamaan dengan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono.
Diikuti dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan diakhiri dengan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa yang hadir tepat pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Anggota Komisi 1 DPR TB Hasanuddin menilai kehadiran keduanya dalam rapat kerja menandakan bahwa internal TNI tetap solid.
Sekaligus mengakhiri isu konflik di tubuh TNI.
TNI antara Panglima TNI dan Kepala Staf Angkatan Darat.
Hari ini ya jadwalnya kita akan rapat untuk diskusi menyelesaikan masalah anggaran tahun 2023 yang akan datang tahun depan.
Jadi ini harus diketok, kemudian nanti dilaporkan ke Banggar dan selesailah final anggaran untuk 2023. Namun demikian, usai rapat baik Prabowo Subianto, Andika Perkasa maupun Dudung Abdurrahman tetap bungkam soal rumor konflik internal di tubuh TNI. Prabowo dihujani sejumlah pertanyaan spesifik soal makna duduk bersama dalam rapat sebagai akhir konflik antara Andika dan Dudung. Namun Prabowo